Berdasarkan siaran pers Bank Indonesia, utang Indonesia tersebut terdiri dari utang pemerintah dan bank sentral sebesar 189,7 miliar dolar.
Atau Rp2.722 triliun, serta utang swasta dan BUMN sebesar 199,6 miliar dolar Amerika atau Rp2.863 triliun.
Peningkatan pertumbuhan utang luar negeri terjadi lantaran transaksi penarikan neto ULN dan pengaruh penguatan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Sementara itu, ULN terutama bersumber dari ULN sektor swasta di tengah perlambatan pertumbuhan ULN pemerintah.
dan di tengah perlambatan pertumbuhan uln sektor swasta